Kali ini saya akan ajak Anda ke kampung saya nih, ke Bandung.
Di sana ada cuanki ya, dan dikenal sebagai jajanan favorit sejak puluhan tahun yang lalu.
Tahu nggak asal kata cuanki itu apa?
Dari mana ya? Tapi katanya sih cuanki ini awal dari kata cari uang jalan kaki.
Karena kan dia pikul gitu kan.
Karena penjualnya kebanyakan memang jalan kaki saat menjajakan cuanki.
Nah, banyaknya peminat cuanki membuat makanan berkuah ini.
Terus mengikuti perkembangan zaman dari pinggir jalan.
Sekarang sudah ada skala industrinya ya, makin berevolusi.
Mereka berinovasi terus. Coba kita lihat.
Setiap harinya selewat jam 10.
Iwan mengitari perumahan di kawasan Margahayu Raya, Bandung untuk berjualan cuanki.
Irama yang diketukan dan pikulan yang dibawanya menjadi ciri khas jajanan berkuah ini.
Iwan adalah salah satu dari sekian banyak penjual cuanki di Bandung.
Dalam semangkuk cuanki yang biasanya diberi
Harga Rp5.000, kita bisa menikmati siomay, pangsit, dan bakso.
Bagi Iwan yang sudah 10 tahun berjualan, cuanki mengandung arti tersendiri.
Cuanki cari uang jalan kaki.
Sebenarnya namanya dari singkatan Nantas Jadi Makanan.
Makanan upami.
Bukan sehari-harinya, tapi sambilan.
Meski dipercaya memiliki arti cari uang jalan kaki,
Namun dalam perkembangannya, penjual cuanki ada juga yang menetap.
Salah satunya adalah pedagang cuanki.
Yang berlokasi di daerah Marta Dinata ini.
Harga dan rasa cuanki ini berbeda dengan yang dipikul.
Tetapi para pengunjung rela mengantri untuk menikmati semangkuk cuanki.
Ya, kayak siomaynya, kemudian kayak bumbunya wanginya itu beda dengan bakso.
Kalau bakso kan cenderung khasnya mie-nya gitu kan ya.
Nah, kalau cuanki khasnya dari di luar baksonya itu.
Kini seiring dengan perubahan waktu, Cuanki pun terus berkembang mengikuti perubahan zaman.
Dengan sentuhan inovasi.
Cuanki yang tadinya merupakan jajanan pinggir jalan.
Kini memiliki kemasan yang modern dan dapat disajikan secara instan.
Setelah saya bereksperimen beberapa produk.
Dan saya menemukan si cuanki ini tuh pas untuk dijadikan sesuatu yang ekspres gitu.
Dan bisa dinikmatin oleh seluruh di Indonesia gitu.
Dengan inovasi, cuanki dapat membawa keuntungan.
Dari pedagang keliling hingga skala industri.
Dan dengan begitu, cita rasa jajanan cuanki pun tetap lestari.
Wilam Nasution, Bandung.